Sejumlah kepala negara dan delegasi World Water Forum ke-10 mengikuti makan malam atau welcome dinner di Taman Budaya Garuda Wisnu Kencana Bali.
Kegiatan itu dihadiri sekitar 2.300 undangan dan Presiden Joko Widodo menyambut langsung para tamu negara itu.
Para tamu undangan disuguhkan hidangan tradisional khas Nusantara.
Sejumlah pertunjukan yang selaras dengan tema World Water Forum juga akan menghibur tamu undangan.
Forum global yang diselenggarakan setiap 3 tahun sejak tahun 1997 ini membahas empat hal terkait air.
Mulai dari konservasi air, air bersih dan sanitasi, ketahanan pangan dan energi, hingga mitigasi bencana alam.
KTT WWF ke-10 akan berlangsung pada 18 hingga 25 Mei 2024 di Nusa Dua, Bali.
Niluh dan juga saudara, World Water Forum ke-10 yang digelar di Nusa Dua Bali saat ini sudah masuk ke hari kedua.
Yang di mana gelaran ini akan dilaksanakan dari tanggal 18 hingga 25 Mei nanti.
Dan gelaran ini merupakan gelaran yang terkait membahas tentang air yang ada di dunia.
Dan juga dihadiri oleh para delegasi dari mancanegara.
Dan saat ini pada malam ini mulai dari jam 5 sore waktu Indonesia Tengah barusan.
Dalam rangkaian World Water Forum ke-10 mengikuti gelaran gala dinner atau makan malam.
Dan makan malam ini diperkirakan hadir 2.300 delegasi dan peserta yang hadir pada makan malam tersebut.
Dan makan malam tersebut dilakukan digelar di Garuda Wisnu Kencana yang ada di Jimbaran.
Dan saat ini rangkaian makan malam itu juga langsung disambut oleh Presiden Joko Widodo.
Ada pun beberapa kepala negara yang hadir dan juga ada 17 pejabat setingkat menteri dari mancanegara yang hadir.
Yang pertama yaitu ada dari Australia, Brunei Darussalam, Tiongkok, Kongo, Mesir, Perancis, Kenya,
Persatuan Emirat Arab, dan Uzbekistan.
Dan ada pun juga makan malam atau gala dinner yang digelar di Garuda Wisnu Kencana.
Langsung oleh Presiden Joko Widodo dari jam 7.30 waktu Indonesia Tengah tadi.
Dan juga gelaran makan malam atau gala dinner ini akan berlangsung dari jam 5 tadi hingga jam 10 malam waktu Indonesia Tengah.
Baik, terima kasih Ari Sianipar, jurnalis Kompas TV atas informasi Anda.